Kita ke informasi selanjutnya.
Petugas POM TNI Angkatan Udara mengamankan kardus berisi narkoba jenis ganja.
Yang dibuang di depan Tugu Heli Markas Lanud Atang Sendjaja, Kabupaten Bogor.
Ganja kering seberat 14 kg itu diduga akan dikirim untuk seseorang.
Namun keburu dipergoki petugas.
Petugas POM TNI AU langsung mengevakuasi kardus narkoba.
Yang dibuang di depan Tugu Heli, Markas Atang Sanjaya, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dalam bungkus dus besar ini, sekurangnya berisi 17 paket ganja kering siap edar.
Bahkan, usai diuji lab dan ditimbang,
Tumpukan ganja kering ini memiliki bobot seberat 14 kg.
Temuan kardus ganja ini berawal saat petugas patroli POM AU.
Mencurigai dua kendaraan yang berhenti di dekat tugu heli.
Diduga mereka gagal bertransaksi narkoba.
Lantaran aksinya dipergok oleh petugas patroli.
Dari dalam mobil ini dikeluarkan satu kardus.
Warna coklat diserahkan kepada motor yang berada di motor.
Orang yang ada di motor mengambil paket berwarna coklat ini.
Dimasukkan ke dalam jaket.
Pada saat petugas kami patroli Pomau mendekat, mereka kabur.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Depom AU langsung menyerahkan barang bukti.
Sekardus ganja ke pihak BNN untuk ditelusuri asal-usulnya.
Sekarang hari ini kita dapat laporan dari
ATS, khusus dari temuan ganja.
Kurang lebih 14 kiloan. Ya.
Paket, kurang lebih beratnya 14 kilo.
Itu akan kita kembangkan lagi lanjut.
Supaya tersangka kita dapat.
Dari data BNK Bogor,
Tren pengedaran narkoba di Kabupaten Bogor kian mengkhawatirkan.
Para pelaku diindikasi lebih sering memanfaatkan lokasi strategis.
Markas militer, hingga pesantren.
Lantaran dinilai aman untuk bertransaksi.
Muhammad Juanda, Bogor.